Wisatawan dan masyarakat Kota Bandung memadati kawasan Braga pada Sabtu ini.
Jalan Braga menjadi daya tarik dikarenakan bebas kendaraan.
Sejak Sabtu pagi, saudara, wisatawan dan masyarakat Kota Bandung terus memadati kawasan Braga.
Di sini banyak aktivitas yang bisa dimanfaatkan untuk menghabiskan waktu libur panjang.
Selama Braga bebas kendaraan, pemerintah Kota Bandung melarang adanya pedagang kaki lima.
PKL dan tidak diperkenankan membawa hewan peliharaan.
Untuk mengurai kemacetan dampak pemberlakuan Braga bebas kendaraan,
Petugas Satpol PP Kota Bandung, Dishub Kota Bandung, dan juga Polrestabes Bandung disiagakan.
Kereta cepat Whoosh masih mengalami lonjakan penumpang hingga 30% di musim libur panjang akhir pekan.
Terhitung sejak Rabu dan Kamis, penumpang kereta Whoosh mencapai lebih dari 20.000 penumpang per hari.
Jika dibandingkan di masa normal, rata-rata penumpangnya sekitar 14.000 hingga 16.000 penumpang.
Meningkatnya jumlah penumpang seiring adanya layanan KCIC menyambut libur panjang.
Berupa diskon masuk ke tempat wisata di Bandung.
Hingga kini, saudara, sebanyak 21.000 penumpang memanfaatkan diskon masuk ke 12 destinasi wisata.
Di akhir pekan ini, penumpang kereta Whoosh mengalami peningkatan hingga 30%.
Kalau kita melihat sejak Rabu kemarin sampai dengan saat ini, rata-rata penumpang Whoosh itu perharinya mencapai lebih dari 20.000.
Jumlah tersebut meningkat karena di masa normal.
Biasanya pengguna itu hanya berkisar di angka sekitar 15 sampai dengan 16.000 per hari.